Sementara itu sebanyak 113 anggota calon jemaah haji asal kota Singkawang, Kalimantan Barat diberangkatkan.
Proses pemberangkatan dilakukan dari kantor pemerintah Kota Singkawang.
Anggota calon jemaah haji asal Kota Singkawang terdiri dari 55 laki-laki dan 58 perempuan.
Dengan jemaah tertua berusia 79 tahun dan termuda berusia 22 tahun.
Ratusan sanak saudara calon jemaah haji juga melepas keberangkatan.
PJ Wali Kota Singkawang mendoakan seluruh calon jemaah haji agar dapat melaksanakan ibadah dengan baik serta diberikan kesehatan selama berhaji.
Saya harapkan kekompakan, ya, kebersamaan, persaudaraan dari seluruh rombongan jemaah haji asal Kota Singkawang.
Yang muda, yang fisik kuat dan berkemampuan mengayomi, mendampingi, memberikan bantuan kepada yang lebih berumur.